Lindungi Nara ya Allah.
Jangan biarkan Jody ataupun katanya membuatnya menderita.
Lahu kun fayakun.
بيده ملكوت كل شيء. Mama kenapa Mama nggak suka? Mama mau Nona beliin yang lain ya?
Mama nggak mau apa-apa.
Mama cuma mau kamu keluarkan Mama dari kamar kos yang busuk ini.
Nanti kalau misalnya Nona udah punya uang lebih banyak lagi,
Kita pindah ya, kita pindah cari kosan yang lebih bagus ya, Ma ya.
Kalau kamu hanya jualan kaki lima.
Lihat nih, sekarang papa kamu demam.
Badan Papa panas banget.
Yaudah Nona cari obat dulu.
Nona beli obat, Mama suapin Papa pakai makanan yang tadi.
mama suapin papa nona cari obat dulu ya

Papa tuh seharusnya bantuin Mama dong bujukin.

nona mudah mudahan jual dia cepat datang
Bahagia banget, Bu.
Nara, ibu punya kejutan buat kamu.
Coba deh pintunya dibuka.
Bianca ke mana?
Nona tuh baru aja keluar dari rumah ini sama keluarganya.
Tadi tuh Nona bikin ulah.
Masa dia kasih bengkel keluarga kita sama papahnya?
Untung aja ibu bisa mengancam dia.
Supaya dia balikin bengkel itu.
Eh, dia malah pergi dari rumah ini.
Tapi mereka pergi ke mana, Bu?
Nona itu sudah mau menikah sama Jody.
Ya udah, kamu istirahat aja dulu.
Kenapa jalan kita selalu berbeda?
Tapi aku nggak akan menyerah.
Aku akan selalu ada di samping kamu.
Walaupun kamu tidak pernah menyadari karena.
Bayangan Jody menutupi kehadiran aku.
Aku udah menduga.
Pasti kamu datang ke sini.
Kenapa kamu nggak bilang sama aku kalau kamu pindah dari rumah Nara?
Kamu anggap aku ini apa?
Aku mau tanya deh sama kamu.
Kenapa sih kamu selalu berpikiran kalau apa pun yang aku lakukan itu salah?
Tapi sebaliknya, kamu tuh bisa berpikiran kalau apa pun yang Nara lakukan itu benar.
Aku tuh males banget berdebat sekarang.
Papa aku tuh di dalam lagi sakit.
Dan kamu boleh buktikan sama seluruh dunia.
Kalau kamu tidak membutuhkan bantuan.
Tapi kamu nggak boleh dong.
Menyeret-nyeret mama dan papa kamu ke dalam kesulitan yang lebih besar.
Dulu tuh ada yang pernah bilang sama aku.
orang tua tuh bisa salah
Salah. Kan kalau orang tua kita salah,
Kita tuh berhak dan kita wajib membawa mereka ke jalan yang benar.
Bukan ikut-ikutan salah.
Terus kamu jadi selama ini menganggap aku menyesatkan kamu gitu?
Apa sih yang harus aku lakukan?
Supaya kamu bisa menganggap apa yang aku lakukan ini atas dasar cinta.
Atas dasar supaya aku melihat kamu bahagia.
Supaya kamu senang, keluarga kamu gak hidup dalam kesusahan.
Apa sih yang harus aku lakuin?
Aku tuh bahagia kok walaupun aku tinggal di kosan.
Kecil kayak gini.
Walaupun aku harus kedinginan.
Kepanasan untuk cari uang supaya aku bisa.
Dan sekarang aku tuh benar-benar.
Orang tua, uang hasil keringat.
Kita sendiri. Itu nggak menjawab pertanyaan.
Aku sayang. Yang aku tanyakan.
Adalah apa yang harus aku.
Kamu tuh nggak perlu.
Kamu cukup berbakti aja.
Sama orang tua kamu.
Tanggung jawab kamu tuh.
Berat. Kamu harus buktiin.
Ke papa kamu kalau kamu tuh anaknya.
Kamu bisa jadi.
Ya.
Maafin aku, Winona.
Aku harus menikahi kamu secepatnya karena aku nggak mau.
Ini obatnya nih, Papa minum dulu ya.
Oh, jadi mama ya yang ngasih alamat kita ke Jody.
Pasti Mama sengaja deh nelfon Jody supaya Mama sama Papa bisa keluar dari sini, ya kan?
Ma, Nona tuh udah gak mau ngerepotin orang lagi. Kita udah sering ngerepotin orang.
Mama juga nggak pernah kok maksain orang untuk bantuin kita.
Tetap aja, kita terus tahu diri, Ma.
Nih.
Yuk.
Yaudah, sekarang Mama tidur.
Itu ada selimut, Nona ambilin selimutnya.
Mama bobo, biar aku yang jagain papa ya.
Eh, mau tidur di mana kan jangan segini?
Ya, Mama kan bisa tidur di sebelah situ. Nanti Nona ambilin selimut.
Juga pakai selimut.
nggak panas udah ase
Ada AC, pakai selimut.
Nono yakin Allah pasti akan membantu kita.
Karena Allah juga ingin Mama dan Papa berubah.
Berubah menjadi hambanya yang lebih baik lagi.
Lindungi Nara ya Allah.
Jangan biarkan Jody ataupun katanya membuatnya menderita.
إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. فسبحان.
Subhanalladzi biyadihi malakutu kulli syai'in.